Permisi, apa yang mau dipesan?
Makanannya baik, ditunggu ya.
Pak, saya nggak sengaja, maaf banget.
Lo gak mau?
Lo gak mau.
Ya udah makan aja usus goreng, kenapa malah liatin gue?
Ya, kalau lo mau kan bisa bagi dua.
Nasi gorengnya lah.
Lagian gue udah kenyang.

selamat makan ya usus goreng

isinya kita trotzdem ambil
Goreng.
Kasian banget batu bata.
Pasti dia kecapean sampai ketiduran di sini.
Padahal kan dia belum mau.
Lecet.
Ngapain dia di dapur?
Jangan-jangan kena hot plate lagi.
Ya gara-gara kamu lah.
Kamu kerja ngelamun.
Tugas kamu ini ngantar makanan ke pelanggan.
Iya Pak, maaf.
Saya langsung kerja lagi ya, Pak.
Tadi latihan pas senam muka.
Untuk menghadapi pelanggan.
Yaelah Ran nih.
Daripada lu pusing-pusing kayak gini nih ya.
Tinggal di rumah gue aja lah, ya.
Ya jangan dong, Tak.
Gue gimana bisa hidup mandiri?
Kalau gue bergantungan sama orang lain.
Sorry nih, bukannya gue mau ngeluh.
Tapi permasalahannya dari tadi.
Kita udah muter-muter bantuin lu nyari kosan yang murah.
Tetap aja kan gak ada yang cocok.
Sampai sekarang lo belum bisa ngasih keputusan.
Tapi semua yang kita lihat.
Semua belum ada yang cocok sama kantong gue.
Lah, emang kosan tadi kurang murah apa coba, Ran?
Susah kalau nyari yang lebih murah.
Jakarta loh ini.
Gue gak ada duit lagi, Tak.
Terus gue harus gimana dong?
Lagian uang gue kan udah gak cukup.
Gue tuh habis bantuin Pak Regar bayar kontrakannya.
Gak terlalu lama sih, Yo.
Uang gajian gue kan harus dipotong.
Gue udah janji soalnya.
Gue akan bantuin Putri bayar.
Aduh, Ran, Ran, Ran.
Kayaknya berat banget gitu ya hidup lu tuh.
Banyak banget bebannya.
Udah gak punya duit.
Tawaran kita berdua, Ji, ditolak juga.
Udah ada temen bantu nih.
Untung gue udah ujian susulan.
Semoga hasilnya bagus.
Gimana, udah selesai hairnya?
Kamu bisa ngerjain semua soal.
Ujian susulan tadi kan?
Kalau Pangeran sama Rizky udah masuk kampus.
Jangan kasih skors berlebihan ya, Pak.
Udah tahu apa yang mereka lakukan itu salah.
Dan biar nggak nambah-nambah urusannya Putri.
Sampai Putri nggak kepikiran soal ini, Pak.
Jadi dikasih arahan aja.
Biar masalah ini nggak kejadian lagi.
Mereka berdua udah ngalamin cedera, Pak.
Mereka udah mendapatkan pelajaran.
Dari pertarungan yang mereka lakukan kemarin.
What did you just say?
Pangeran dan Rizky duel gitu.
Gue baru sadar.
Kalau dari kemarin Pak Regar nggak tahu soal.
Pertarungan Rizky sama Pangeran.
Oh, jadi kemarin.
Ternyata Rizky dan Pangeran itu bertarung.
Tapi keadaan mereka berdua udah membaik kok.
Dan Putri juga udah bicara tegas tentang mereka berdua.
Udah tahu juga.
Iya, Pak. Bu Nawang juga udah tahu soal ini.
Dan pas di rumah sakit,
Bu Nawang juga sempat membahas ini sama pangeran.
Pak, maaf ya.
Belum sempat ngabarin Pak Regar soal ini.
Tapi saya harus bersikap tegas.
Terhadap Rizky dan Pangeran.
Permisi, ini pesanan.
Pesanan saya bukan yang ini, Mbak.
Oh, salah ya, Mas? Iya.
Saya minta maaf ya, akan segera saya ganti.
Permisi, apa yang mau dipesan?
Kamu jadi pelayan di sini?
Kalau saya jadi pemilik kafe ini.
Sudah saya pecat kamu.
Tapi saya nggak sengaja.
Beneran tadi kaki saya kesandung.
Saya nggak butuh penjelasan.
Tolong jangan pernah di hadapan saya lagi ya.
Saya sudah muak.